Alam adalah warisan khas dari kota ini.
Kota Pesiar, begitu Malang disebut.
Karena udaranya nan sejuk, berkah dari pegunungan ikonis di Jawa Timur.
Yang mengelilingi kota ini.
Arek Malang, begitu kemudian masyarakat asli bumi Tumapel ini disebut.
Mereka berkembang dengan berkah alam yang mengiringi kehidupan sosial.
Budaya, dan tradisi khas masyarakat setempat.
Kota ini semakin autentik dengan beberapa peninggalan dari masa lalu.
Berupa infrastruktur dan kesenian.

karena udaranya nan sejuk berkah dari pegunungan ikonis di jawa timur
Konsep wilayah aglomerasi Malang Raya meliputi Kota Batu, Kota Malang, dan Kabupaten Malang.
Wilayah aglomerasi ini memiliki daya tarik wisata karena bentang alamnya yang khas.
Gunung Kawi, Gunung Arjuna, Pegunungan Tengger, dan Gunung Semeru.
Adalah jajaran pegunungan khas Jawa Timur yang mengepung kawasan Malang Raya.
Tidak heran, udara dan suasana sejuk selalu menemani masyarakat dan pelancong di wilayah ini.
Ada banyak cara untuk menikmati keindahan alam di Malang Raya.
Saya bersama penyedia layanan trail profesional mencoba menikmati keindahan alam dengan cara yang sedikit memacu adrenalin.
Aktivitas luar ruangan atau outdoor menjadi salah satu pilihan favorit pelancong untuk menikmati suasana di Malang dan Batu.
Perjalanan kali ini, kami akan menjajal salah satu jalur trail yang sudah cukup dikenal di Kota Batu.
Destinasi yang dituju adalah air terjun Putri atau biasa disebut sebagai Coban Putri.
Air terjun yang memiliki ketinggian 20 meter ini terletak di kaki Gunung Kawi.
Lokasi Coban Putri yang diapit.
Oleh lembah serta perbukitan, menjadi salah satu destinasi wisata dengan kesegaran suasana alamnya.
Ada dua cara untuk menuju Coban Putri.
Pertama adalah jalur biasa yang bisa dilewati oleh semua jenis kendaraan.
Kami memilih jalur kedua yang dirancang khusus oleh para pegiat wisata sebagai jalur trail.
Tanah, bebatuan, dan jalur sungai menjadi tantangan tersendiri untuk menikmati alam di kawasan ini.
Hampir bisa. Ini yang paling mudah ya, Mas? Ini yang paling mudah. Susah juga. Oke, lanjut. Menjelang garis akhir,
Jalur cenderung landai dan didominasi.
Dengan pemandangan hutan pinus serta jalur tanah dan bebatuan.
Saat musim penghujan, pelancong harus ekstra hati hati karena jalur yang cenderung licin.
Untuk menikmati wisata ini, pengunjung juga wajib didampingi oleh pemandu profesional.
Supi, ini kita finishnya di
Coban Putri. Nah, jalur yang kita lewati tadi itu tergolong untuk pemula atau gimana? Ya.
Kayaknya susah banget tadi, Bang.
Sebenarnya itu jalur fun.
Cuman karena musim hujan ya jadi agak licin-licin.
Kalau musim kering ya sebenarnya mudah.
Cuman kita ada variasi lewat jalur sungai, batu-batuan dikit, buat tantangan aja sih.
Itu cocok untuk pemula.
Pemula masih bisa.
Kalau yang high levelnya, next level dari yang tadi itu paling sulit itu berapa kilo jaraknya, berapa jam.
Dan tantangannya atau obstacle apa aja?
Kalau jalur yang hard di Malang itu biasanya ke Gunung Kawi.
Jadi Gunung Kawi ini ada jalur namanya Kelok Songo.
Itu berupa turunan zigzag, batu-batuan, nyebrang sungai, setelah itu tanjakan, zigzag juga batu-batuan.
Dan licin berlumut.
Ini yang paling Yang Berlumutnya itu ya.
Termasuk yang paling hard di Malang, ini Songo gini. Berapa jam?
Kalau berapa jam sih?
Rata-rata dari pagi sampai sore sih kalau tour trip kita itu.
Keringat dan rasa lelah hingga ketegangan seketika hilang dengan menikmati kesejukan alam di Coban Putri.
Usai lelah dengan aktivitas luar ruangan, tak lengkap rasanya jika tidak mencari penganan legendaris di Kota Malang.
Memang menjadi salah satu surga kuliner tradisional di Indonesia.
Salah satunya adalah kudapan yang telah ada sejak tahun 1935 silam bernama Putulanang.
Hari menjelang sore, para penjual tengah sibuk menyiapkan 700 paket putu lanang yang siap disajikan kepada pelanggan setia.
Adalah Siswoyo, pria berusia 55 tahun yang memiliki usaha ini.
Usaha ini ia kelola sejak tahun 2000.
Sebagai warisan dari orang tuanya sekitar 87 tahun lalu.
Yang mendirikan pertama kali ibu saya. Itu kalau ibu saya bilang pernikahannya Ratu Yuliana.
Jadi kalau kita lihat di sejarah 1935.
Saya teruskan atau saya pegang sendiri tahun 2000.
Nah, nama Putu Lanang ini sejarahnya bagaimana, Pak?
Karena dulu terkenalnya atau orang-orang pelanggan menyebut putu celaket.
Celaket itu nama jalan atau pedukuhan.
Akhirnya banyak pelanggan yang bilang, oh kok di sana ada cabang, di sini ada cabang.
Sedangkan kita nggak pernah buka cabang.
Akhirnya dibantulah dari pelanggan-pelanggan, dari konsumen, tercipta.
Hak paten dan menjadi putu lanang.
Tak ingin terlewat mencicipi penganan khas ini, saya turut dalam antrean untuk mendapatkannya.
Kurang satu, Pak. Matur nuwun, Pak.
Ini yang ditunggu.
Antri di belakang panjang banget.
Ini namanya putu lanang, isinya itu klepon, putu, dan ada cenil ya di sini.
Karena rame kita minggir sedikit buat nyobain.
Lainnya telepon dulu.
Penganan tradisional di Malang cenderung bertahan karena resep yang dijaga keasliannya.
Tidak mudah menggeser eksistensi jenis jajanan tradisional seperti ini.
Mewah dibanding jalan-jalan lain di Kota Malang. Penataan akses jalan, taman, dan permukiman yang diperuntukkan bagi pejabat kolonial saat itu.
Ditata secara apik dengan konsep kota mandiri kala itu.
Kemudian kota meminta nasihat dari advisor kota, yaitu Thomas Karsten.
Itu yang merancang satu, itu menjadikan pinggiran sungai itu menjadi taman-taman kota.
Kemudian memecah jalan Pita itu dipecah, keramaiannya dipecah, kemudian menjadi Jalan Ijen.
Jadi Ijen itu memang dirancang sejak awal.
Jadi mulai lebar jalan, rumah yang ditempatkan sana, pejabat-pejabat Belanda situ.
Kemudian titik-titik kumpul dari ujung-ujung jalan itu selalu ada boulevard.
Gitu, ada turnover.
Itu di sana yang memberikan ciri khas kota.
Terus tahun 28 desain Kota Malang ini diikutkan pameran di Perancis.
Tidak hanya infrastruktur, pemerintah kolonial yang tergiur dengan kesuburan tanah di Malang saat itu.
Juga meninggalkan potensi tani khas dari kota ini, yaitu apel.
Memang apel Malang itu dibawa pada saat era kolonial Belanda.
Pada tahun 28, sebelumnya 1890-an, itu memang ada undang-undang agraria dan undang-undang gula.
Yang membolehkan masyarakat Belanda untuk menyewa tanah sampai 75 tahun.
Mereka mencari daerah-daerah yang subur.
Banyak yang mulai ditanam.
Kopi, tebu, ya, jeruk, terus salah satunya apel.
Potensi apel di kawasan Malang Raya terus berkembang hingga menjadi salah satu destinasi wisata.
Wisata petik apel cukup berkembang di Kota Batu.
Ada puluhan perkebunan apel dengan masing masing memiliki ratusan pohon apel.
Apel siap panen.
Apel di kawasan Batu memiliki beberapa jenis dengan tekstur dan rasa yang khas.
Yang pertama ada jenis apel Manalagi yang warnanya hijau kekuning-kuningan, rasanya manis.
Terus yang kedua ada namanya apel Ana.
Maaf, warnanya merah, bentuknya lonjong.
Rasanya asam manis dan tekstur dagingnya lebih empuk.
Terus yang ketiga ada namanya apel Green Smith.
Apel Green Sweet ini cocok sekali untuk obat diet, diabetes, kolesterol, darah tinggi.
Yang keempat namanya apa?
Rum Beauty atau apel asli Malang.
Apel Malang ini yang namanya Rum Beauty ini rasanya asam manis.
Ini selain bisa digunakan dikonsumsi sehari-hari, juga bisa untuk obat diabetes, kolesterol darah tinggi, dan juga masker wajah.
Yang kelima ada namanya Wang Lin.
Ini satu pohon ini biasanya, satu kebun, maaf, satu kebun ini cuma ada satu pohon.
Karena bibitnya atau bahan steknya itu kebetulan terbatas.
Ada cara khusus untuk memetik sekaligus menikmati apel langsung dari pohon.
Ini usianya 4 bulan setengah.
Sudah siap panen.
Kelebihan rasa apel aneh ini rasanya asem, dagingnya empuk kayak Wangsintunya Indonesia.
Oh iya, sebelumnya ada cara-caranya metik.
Supaya buah apel tidak ikut jatuh atau tidak rusak, terutama pada ini.
Karena buah apel tergantung dari ini.
Kalau ini ikut dipetik sama tangkainya, apelnya nggak bisa panen lagi.
Caranya mudah sekali.
Yuk kita tangan kanan pada buah apel. Gimana?
Tangan kita pada tangkai.
Oh, saya taruh dulu ini.
Taruh dulu aja.
Diputar 3 kali. Tangan ini.
Ini yang apelnya.
Buahnya diputar 3 kali atau sampai lepas. Buahnya 1, 2, 3.
Ya. Agak tarik dikit.
Sudah benar itu tadi.
Gosok-gosokkan dulu ke kulit tangan.
Biar? Yang pertama kita ngilangin debu.
Yang kedua, kita transfer vitaminnya pada ke kulit kita.
Kalau ingin makan buah apa langsung dari apa namanya pohon, transfer vitamin ke kulitnya dulu. Iya.
Oke, sudah bisa dimakan.
Udah gelap kan?
Sudah mengkilat.
Di kebun nggak boleh makan apel satu biji ya.
Rasa kecutnya itu beda dengan apel-apel lainnya.
Wisata petik apel tidak hanya sekedar menikmati apel langsung dari pohonnya.
Edukasi mengenai konsep pertanian apel menjadi nilai lebih yang bisa didapat.
Karena wisata ini kan ciri khasnya.
Kami dari Papua kan tidak punya kebun apel.
Otomatis ketika kami berlibur ke Malang.
Ini kan menjadi sebuah wisata pertama yang kami kunjungi sebagai
Ciri khasnya Malang.
Sejarah kawasan Malang Raya tidak akan lepas dari keberadaan salah satu kerajaan terbesar yang pernah ada di Jawa Timur, Singasari.
Kerajaan yang didirikan oleh sang Raja Ken Arok pada abad ke-13 dipercaya menjadi titik awal.
Dibangunnya struktur sosial masyarakat Malang.
Sumber studi dari kerajaan ini berasal dari Kitab Pararaton dan Negara Kerta Agama.
Nah, kemudian setelah berhasil menduduki Aku Tumapel, para pujangga dari Kediri itu lebih menyembah pada
Ken Arok.
Maka dia ditabiskan sebagai raja.
lalu dia diambil sebagai perabu sang amurabumi
Akhirnya terjadilah konflik dan puncaknya terjadi di Perang Ganter itu.
Kalau disangkakan 1222 atau abad awal abad.
13 begitu.
Nah, dari situ kemudian dia di dalam Pararaton disebutkan setelah
Mengusir Raja Si Dadang Gendis atau Kertajaya itu.
Kemudian disatulah tanah Jawa.
Dan dia kemudian berkuasa sebagai Raja Tanah Jawa.
Artinya dua kerajaan besar yang tadi dibelah menjadi dua Rangga disatukan kembali.
Namanya Singha.
kerajaan ini berdiri pada tahun seribu dua ratus dua puluh dua

Dan runtuh akibat perpecahan internal kerajaan di era pemerintahan Raja Kertanegara pada tahun.

Meski demikian, Raja Kertanegara merupakan raja paling sukses di kerajaan ini dengan wilayah kekuasaan hingga mencapai Bali dan Kalimantan.
selesai kita mendatangkan di dnw
salah satu bukti peninggalan masa kejayaan adalah berdirinya candi singha asari
Adalah berdirinya Candi Singasari yang kini terletak di Kecamatan Singosari, Malang.

Candi dengan sentuhan unsur Hindu berdiri di lokasi yang diperkirakan sebagai pusat pemerintahan kerajaan di era kepemimpinan Kertanegara.
Hal itu diperkuat dengan ditemukannya dua arca raksasa Dwarpala di sekitar candi.
Dalam keyakinan ajaran Siwa dan Buddha, arca ini merupakan perwujudan patung penjaga pintu gerbang.

Sebagai wilayah dengan sejarah kerajaan, masyarakat di Malang Raya hidup dengan beragam warisan tradisi dan kesenian.
Kesenian bantengan adalah salah satunya.
Kesenian ini dipercaya telah ada sejak era Kerajaan Singosari.
Lahirnya kesenian ini bermula dari perguruan pencaksilat yang digunakan sebagai hiburan permainan.
Karena itulah, dalam setiap pembukaan atraksi.
Selalu ada pendekar di grup bantengan yang menunjukkan kelihayannya.
Kalau melihat secara umum sebenarnya kan kalau pencak silat tetap menjadi satu komunitas pencak silat sendiri.
Karena untuk kebutuhan-kebutuhan bela diri lah, karena itu tidak sering difungsikan.
Maka yang lebih utama adalah kelatihan-latihan keseniannya ini.
Nah, latihan kesenian ini kan melibatkan musik.
Melibatkan apa itu gerakan-gerakan yang dikembangkan dari silat.
Itu yang lebih banyak sebenarnya nanti, sehingga bergeser bahwa ke aktivitas dari keseniannya.
Yang lebih menonjol daripada padepokan silatnya.
Kesenian yang berusia ratusan tahun ini sempat redup.
Agus Rianto, pemimpin grup Bantengan Nusantara Kota Batu.
Menjadi sosok yang menghidupkan kembali kesenian ini di masyarakat.
Kesenian bantengan ini benar-benar pernah hilang cukup lama sekali.
Dan tidak ada aktivitas sedikit pun.
Makanya dari situ saya tahun 2006 ada rasa ingin mengangkat kembali kesenian bantengan ini.
Dan saya bisa tahun 2008 terlaksana.
Kelompok-kelompok kesenian bantengan yang awalnya ada dan mati.
Terus saya berusaha mengangkat kembali kesenian bantengan.
Mengangkat kembali kelompok-kelompok ini sampai sekarang.
Dalam setiap pertunjukan bantengan.
Akan diikuti oleh hampir.

Mereka terbagi menjadi pemain alat musik, para pendekar, dan pemain kepala banteng.
Makna filosofis mengenai tatanan baik dan buruk dalam kehidupan manusia.
Disajikan dengan atraksi yang kental dengan unsur magis.
Para pemain bantengan akan memasuki tahap kesurupan.
Saat mereka menjiwai atmosfer pertunjukan.
Seperti kepala banteng memiliki nilai filosofis yang tinggi bagi para pemain bantengan.
Diperlukan cara cara khusus untuk menyatukan kerangka dan tanduk asli banteng.
Dengan kayu pilihan agar tercipta properti yang mampu mendukung jalannya atraksi.
Saya pribadi sebetulnya tetap mengikuti pakem-pakem orang dulu ketika membuat kepala banteng.
Misalkan kayu yang kita buat.
Dari kayu yang ngurak.
Maksudnya ngurak itu yang mati sendiri.
Jadi di sini ada.
Salah satu jenis kayu.
Yang sebenarnya cukup ringan dan kuat.
Namanya Dadap Cangkring.
Nah, misalkan kita menemu yang
Yang Ngurak itu.
Memang bagus sekali untuk sebuah properti Kepala Banteng.
Tanduknya juga.
Nah, tanduk kepala banteng kalau bisa kita mencari juga yang ngurak.
Jadi banteng yang mati sendiri, tidak dibunuh oleh manusia.
Kesenian lain yang sangat lekat dengan budaya Arek Malang adalah topeng Malang.
Jenis kesenian yang memadukan unsur musik dengan penari yang menggunakan topeng sebagai media ekspresi dalam pertunjukan.
Jenis topeng yang mewakili identitas tertentu.
Membuat seni topeng Malang masuk dalam kategori seni lakon.
Kesenian ini dipercaya telah ada sejak abad ke-13.
Kerajaan Singosari kala itu menggunakan topeng sebagai media untuk menyampaikan cerita cerita Panji.
Yang mengisahkan perjalanan.
Para leluhur di Jawa Timur.
Dalam wayang topeng itu ada tiga hal.
Ada dalang, ada anak wayang disebut penari, ada musik yang namanya panjak karawitan.
Penabuh namanya Panjak.
Nah, di dalam bingkai cerita Panji ini pelakonan.
Lakon sehari atau semalam.
Lakon itu adalah cerita-cerita Panji.
Nah, cerita Panji sudah muncul tahun 1275 menurut C.C. Berg, orang peneliti dari Belanda.
Ini mengatakan pada saat itu Prabu Kertanegara membuat Kidung Panji, cerita dari leluhur-leluhur Jawa Timur.
Jenis tarian topeng memang ada di wilayah lain seperti Jawa Barat dan Jawa Tengah.
Namun sebagai seni lakon, Topeng Malang memiliki ciri khas yang membedakan dengan seni topeng lainnya. Olah dalam mangerti Raja Sinandriya. Ciri khas wayang topeng Malang harus ada dalang, ya. Dalang sebagai
Ditransfer ke rupa topeng, rupa topeng.
Dimasukkan menjadi suara dalang. Jadi ada filosofi, ada dalang.
Ada wayang. Kalau ada dalang tidak ada wayang, ini sebagai dalang.
Siapa? Kalau ada anak wayang, tidak ada.
Dalang ya ini wayangnya siapa. Oleh karena itu dua-duanya harus.
candang wllu di bawah ini juga saya rasa mulan rugi saya kristen
jadi kemudian perlu invisibilisir para pemain ke perjalanan ke perang saja
standard seri d

adapun itu angg batman ini terperas can
dalang sebagai narasi
kalau di dalam pakliran suara dalang ditransfer ke rupa topeng rupa topeng dimasukkan menjadi suara dalang

kalau ada anak wayang tidak ada dalang ini wayangnya siapa